Dan untuk membahas lebih lengkap seputar daya tampung dan juga kapasitas rumah sakit di Indonesia,
Kita sudah terhubung dengan Sekretaris Jenderal Perhimpunan Rumah Sakit Indonesia, Dr. Lia Partakusuma.
Selamat pagi menjelang siang, dok.
Mendengar suara saya dengan jelas ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dok, kita akan berbicara mengenai peningkatan atau lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia.
Ini kan dalam beberapa hari terakhir mengalami lonjakan yang sangat drastis.
Bahkan muncul klaster long weekend juga nih ya.
Dengan kasus per hari bisa menyentuh 1.000 kasus di Jakarta.
Lalu seperti apa rumah sakit menangani pasien sebanyak ini, dok?
Ya, terima kasih.
Jadi memang betul bahwa rumah sakit belakangan ini kita sedang betul-betul artinya berusaha sekuat tenaga.
Untuk bisa memenuhi kebutuhan apa yang sedang kita rasakan sekarang.
Jadi memang kalau kita lihat angka kenaikan jumlah positif COVID kita ini.
Rasanya kok belum turun-turun ya, masih terus meningkat.
Sehingga kami dari Rumah Sakit Seluruh Indonesia ini sekarang yang sedang dilakukan adalah.
Menambah kesiapan rumah sakit-rumah sakit, terutama dalam hal penyiapan kapasitas tempat tidur.
Ada dua memang yang kita siapkan, yaitu tempat tidur untuk ICU.
Dan yang kedua adalah tempat tidur isolasi yang bukan ICU.
Nah, ini diharapkan tentunya bisa menambah kapasitas yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Catatan khususnya hari ini sebetulnya di DKI sendiri sedang berlangsung nih.
Sedang berlangsung pertemuan rumah sakit seluruh Indonesia, seluruh DKI.
Juga didampingi oleh Kementerian Kesehatan dan juga tentunya Dinas Kesehatan DKI.
Dan pada pertemuan tersebut memang dinyatakan bahwa akan ditambahkan tempat tidur-tempat tidur.
Baik itu yang di ICU maupun di tempat tidur biasa di isolasi.
Dan nantinya akan ada tiga kapasitas, ada tiga kategori.
Ada rumah sakit khusus COVID.
Ada rumah sakit biasa tetapi menerima COVID.
Dan ada yang khusus untuk rumah sakit non COVID.
Nah, ini diharapkan ketiga jenis rumah sakit ini akan saling bekerja sama.
Ditambah dengan adanya rumah sakit, bukan rumah sakit.
Artinya tempat untuk penampungan seperti Wisma Atlet.
Yang sekarang ini pun sedang diusahakan untuk bisa menampung lebih banyak pasien lagi.
Karena saat ini mereka menerima pasien-pasien dengan keluhan ringan.
Yang gejala ringan.
Nah, tentu yang kita harus pikirkan adalah bagaimana.
Nah, kita berharap bahwa dengan adanya kapasitas dari 190 rumah sakit DKI ini.
Yang 144 di antaranya adalah rumah sakit yang sudah menerima COVID.
Bisa terjadi sistem rujukan yang baik, terintegrasi.
Sehingga bisa ada informasi real time antara satu rumah sakit dengan rumah sakit lainnya.
Tentu itu yang kami harapkan dari Persatuan Rumah Sakit Seluruh Indonesia.
Sehingga rujukan ini akan berlangsung dengan baik.
Dan satu lagi yang kami juga ingin sampaikan bahwa mohon kiranya.
Pemerintah daerah tempat juga menyiapkan.
Artinya ada yang bukan setingkat rumah sakit.
Dan tidak harus dirawat di rumah sakit.
Nah, inilah yang mohon kiranya.
Masyarakat setempat bisa mandiri membantu pasien-pasien yang memang terkonfirmasi COVID.
Tetapi tidak bergejala.
Kiranya berkenan untuk mendukung.
Mensupport mereka-mereka itu untuk tetap di rumahnya.
Atau menyediakan fasilitas umum.
Yang nantinya akan dibantu oleh masyarakat sekitar.
Sehingga akhirnya pasien tersebut tidak membutuhkan perawatan rumah sakit.
Itu yang kira-kira yang kami usulkan.
Supaya satu, penyiapan fasilitas.
Kedua, tentu adanya sistem rujukan terpadu tadi.
Dan ketiga, adanya dukungan masyarakat.
Ya, Dokter Lia. Itu yang mungkin ya, yang kita butuhkan saat ini.
Ya, Dokter Lia, setelah penambahan kapasitas di rumah sakit,
Saat ini totalnya ada berapa rumah sakit yang bisa menerima pasien COVID-19 di Jakarta?
Dan sudah berapa persen?
Rumah sakit di Jakarta ini, dokter?
Ya, pada saat ini dari 190 rumah sakit.
Saya dapat data juga dari DKI.
Itu ada 144 rumah sakit yang sudah menangani COVID dengan laporannya.
Dan memang diharapkan sebetulnya.
Nah, saat ini seperti diketahui bahwa memang angka ini masih jadi meningkat gitu.
Jadi kita memang betul-betul harus bekerja keras untuk meminta kepada rumah sakit-rumah sakit.
Agar mau untuk menambah kapasitas untuk COVID-nya.
Jadi kita berjuang betul karena tentu bukan hanya tempat tidur yang harus ditambah.
Tapi juga SDM.
Ya, jadi ini SDM ini belakangan juga sudah banyak yang mencoba untuk membuka relawan-relawan.
Yang kiranya bersedia untuk membantu untuk pelayanan COVID ini.
Baik itu tenaga medis, tenaga laboratorium, dan tenaga lainnya.
Jadi untuk menambah kapasitas tempat tidur itu tidak semudah hanya tempat tidur dan ruangannya saja.
Tapi tentu SDM-nya pun harus disiapkan.
Harus kita dukung semuanya.
Kalau misalnya ini rumah sakit penuh gitu ya.
Biasanya apa nih yang disarankan ke tim medis, ke pasien untuk penanganannya?
Dan memungkinkan nggak sih kalau misalnya rumah sakit ada yang tidak menerima pasien COVID-19?
Akhirnya dibuka untuk menampung pasien COVID-19 ini, dok?
Jadi pada saat ini pun juga sudah diusahakan.
Adanya rumah sakit-rumah sakit yang tadinya tidak menerima COVID.
Untuk bisa menerima COVID.
Ya, tapi seperti saya sampaikan tadi bahwa bukan hanya fasilitas.
Tapi SDM-nya juga diperlukan.
Jadi saat ini sudah terdaftar cukup banyak rumah sakit-rumah sakit yang direncanakan untuk ditambah.
Ya, khususnya di DKI.
Tetapi seperti diketahui bahwa itu tadi harus dilengkapi juga dengan SDM-nya.
Dan satu lagi mungkin yang saya ingin pesankan juga kepada masyarakat. Yang itu?
Kadangkala dengan maraknya sekarang ini.
Pemeriksaan yang dilakukan baik secara mandiri maupun adanya screening aktif.
Ya dari pemerintah daerah.
Baik itu bergejala maupun tidak bergejala.
Dan ini menimbulkan kepanikan.
Karena mereka merasa bahwa kalau positif COVID itu harus dirawat di rumah sakit.
Nah, ini yang saya mohon kepada masyarakat.
Tidak semua yang positif COVID itu harus dirawat di rumah sakit.
Bila Anda tidak bergejala, ya itu bisa dilakukan isolasi mandiri di rumah.
Tetapi tentu catatannya adalah.
Mohon dukungan dari orang rumahnya ataupun masyarakat setempat.
Jadi untuk masyarakat juga jangan panik bahwa begitu positif saya harus ke rumah sakit.
Tidak selalu harus ke rumah sakit.
Tapi Anda harus mengenali betul apa sih sebetulnya gejala COVID ini.
Dari data yang ada bahwa gejala yang tersering adalah pilek-pilek dan hilangnya penciuman.
Nah, itu yang gejala tersering.
Kemudian ditambah lagi dengan adanya batuk, adanya demam.
Nah, seperti ini yang mudah-mudahan masyarakat bisa mengenali dengan.
Kalau gejala minimal.
Sebetulnya bisa dilakukan isolasi mandiri.
Paling tidak selama 2 minggu atau 14 hari.
Sehingga nanti Anda mengalami perbaikan.
Tapi tentu harus dibantu dengan gizi yang cukup.
Mungkin dengan olahraga dan jangan stres.
Pikiran harus tenang.
Jadi itu yang saya harapkan supaya masyarakat tidak panik.
Kalau positif langsung ingin dirawat di rumah sakit.
Kasihan rumah sakit.
Rumah sakit itu dokternya juga sudah terbatas.
Kemudian juga harus.
Untuk yang COVID itu juga tidak boleh terus-menerus.
Tidak boleh diforsir.
Ada waktu-waktunya yang dirasa ideal.
Tidak boleh kita memaksakan bahwa seorang dokter atau perawat itu dipaksakan untuk bekerja di luar kemampuannya.
Jadi kami mohon kepada masyarakat untuk sama-sama membantu agar yang dirawat di rumah sakit itu yang betul-betul perawatan.
Butuh perawatan saja.
Yang butuh ICU misalnya atau kritis ataupun juga yang berat.
Nah, kita juga masih di Jakarta ini masih punya Wisma Atlet.
Nah, Wisma Atlet bisa menerima.
Untuk pasien-pasien yang bergejala ringan.
Saat ini juga di Wisma Atlet itu dalam catatan kami sudah menampung ada lebih dari 1.600 pasien.
Dan di sana ada kurang lebih 3.500 bed.
Jadi mungkin kita bisa kerjasama dengan sistem rujukan yang baik.
Terutama di Jakarta, tetapi saya juga mengharap ini juga dilakukan di seluruh rumah sakit di Indonesia.
Ya, Dokter Lia, apa langkah preventif mencegah agar rumah sakit masih bisa beroperasi secara optimal?
Ya, jadi apa yang harus dikerjakan rumah sakit?
Yang pertama adalah tetap selalu melihat stok logistik.
Ya, logistik apa? Alat pelindung diri.
Kami sudah menyarankan tidak boleh ada orang yang bekerja dengan.
Tidak tanpa tidak ada perlindungan.
Ya, jadi kami mengharap semua manajemen rumah sakit yang pertama tentu harus cek logistiknya.
Alat pelindung dirinya, kemudian obat-obat yang diperlukan, kemudian peralatannya juga dalam kondisi baik.
Kemudian kedua adalah tolong SDM.
Itu diperhatikan betul.
Dokternya, perawatnya, dukungan yang non medis lainnya dan sebagainya itu mohon agar bisa disesuaikan dengan kapasitas yang ada di rumah sakit.
Kami memang belakangan menerima keluhan bahwa SDM ini sudah overload.
Karena harus merawat pasien yang jumlahnya tidak seperti biasa.
Ya, ini yang mudah-mudahan masyarakat juga menjadi lebih berhati-hati bahwa kami sangat tidak menginginkan adanya peningkatan jumlah kasus positif.
Jadi perilaku kita, perilaku masyarakat ini.
Harus hanya dua.
Satu, jangan sampai kita tertular COVID.
Entah apa caranya, yaitu distancing lah.
Apa kita menggunakan masker, kita menghindarkan kerumunan dan sebagainya.
Jadi satu, jaga diri Anda supaya Anda tidak tertular COVID.
Kita tidak bisa bilang COVID itu tidak ada di daerah kita.
Mungkin di sebelah kita itu ada COVID, itu juga harus kita hati-hati.
Kedua, bila Anda positif atau Anda bahkan nggak tahu Anda positif atau tidak.
Usahakan jangan sampai bisa menularkan pada orang lain.
Hal-hal yang mudah terjadi gitu.
Kalau kita santai, kalau kita tidak peduli.
Itu bisa jadi kita positif, kita nggak tahu, dan kita juga menularkan pada orang lain.
Jadi dua prinsip itu jangan sampai kita tertular.
Dan jangan sampai kita menularkan orang lain.
Itu lebih baik daripada kita harus ada pasien COVID yang harus sampai masuk rumah sakit.
Baik, dok, terakhir ini bagaimana mengenai pembiayaan dari pemerintah untuk dana COVID-19 sendiri?
Apakah ini sudah dibayarkan ke rumah sakit?
Dan seperti apa masalah biaya perawatan.

ya terima kasih
Jadi memang pemerintah saat ini mengucurkan dana untuk dua bahkan tiga ya sekarang.
Yang pertama adalah untuk pembiayaan pelayanan COVID ya.
Jadi mana-mana rumah sakit yang melayani COVID itu disilahkan untuk mengajukan klaimnya kepada pemerintah.
Yang kedua adalah untuk tenaga kesehatan.
Jadi tenaga kesehatan juga diminta untuk dengan data-data yang valid dari rumah sakit.
Untuk bisa diajukan kepada pemerintah untuk sebagai ini yang disebut sebagai.
Mungkin reward ya atau apresiasi terhadap mereka-mereka yang bersedia untuk melakukan pelayanan COVID.
Nah, yang ketiga juga sekarang ini pemerintah juga mengucurkan dana untuk sarana dan prasarana.
Jadi beberapa waktu yang lalu seperti tadi mungkin di DKI dan beberapa tempat di provinsi lain juga sudah mencoba untuk mengembangkan fasilitas.
Nah, itu juga beberapa dibiayai oleh pemerintah.
Nah, tetapi tentu dengan kerjasama yang baik, dengan komunikasi yang baik antar rumah sakit dan yang melakukan screening, yang melakukan verifikasi.

Jadi kami berharap dari rumah sakit mudah-mudahan kita bisa dibantu.
Jadi sekali lagi tidak ada rumah sakit yang ingin menambah-nambah biaya.
Jadi artinya mudah-mudahan masyarakat juga bisa membantu support moral pada rumah sakit bahwa rumah sakit itu sebetulnya tidak ada yang ingin menambah-nambah bahwa akan menjadi keuntungan dan sebagainya.
Tapi ini adalah kegiatan yang operasional yang memang harus kita lakukan.
Ada kalanya masyarakat bilang bahwa ini kemahalan atau ini.
Tapi terus terang kalau Anda lihat ya.
Di laboratorium itu antrian itu begitu banyak untuk melakukan pemeriksaan yang memang saat ini cukup cukup diminati oleh masyarakat.
Jadi semua akhirnya banyak yang mandiri ingin melakukan pemeriksaan.
Kami berharap bahwa ada kesabaran dari masyarakat.
Dan satu lagi yang masyarakat harus tahu bahwa kami di rumah sakit harus betul-betul menjaga tenaga kesehatan kami.
Jadi kami juga melakukan screening di tenaga kesehatan.
Dan itu biayanya juga dibutuhkan.
Jadi bukan hanya kita harus membiayai.
kita harus membiayai anda anda yang datang untuk pemeriksaan
Tetapi kami juga harus melakukan pembiayaan khusus untuk tenaga kesehatan.
Agar mereka juga tidak tertular ataupun mereka punya preventif mana-mana yang boleh melayani masyarakat.
Kalau tenaga kesehatan positif, masa kita biarkan untuk pelayanan masyarakat kan tidak.
Maka kami di rumah sakit ini kerja keras luar biasa.
Jadi apresiasi saya buat seluruh warga rumah sakit yang kita udah rasanya udah nggak pernah memikirkan apa-apa lagi.
Kecuali kita ingin membantu masyarakat supaya masyarakat terlayani dengan baik.
Jadi mohon jaga kualitas layanan.
Dan sekali lagi masyarakat mohon bantu kami lah dari rumah sakit.
Agar kalau perlu tidak usah harus dirawat di rumah sakit lah.
Jaga, jaga, kita harus saling menjaga.
Saling menjaga antara kita, antara masyarakat rumah sakit, antara pemerintah yang sekarang ini mati-matian.
Untuk membantu agar COVID ini tidak banyak di bumi Indonesia.
Mungkin itu, Mbak.

Terima kasih Dokter Lia atas informasinya pada pagi hari ini dan sudah bergabung bersama kami di After 10.